sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu masih Pia. Yang pinter ya. Nganter.
Sekolah dulu, Pak. Ya. Mari. Hati-hati. Bu.
Aku titip Pia sama ibuku ya.
Emangnya Mas mau pergi berapa hari sih? Kay.
Paling juga 3 hari udah pulang.
Ya itu juga gimana laku dan tidaknya daganganku.
Aku ngantuk.
Tolong bangunin aku jam 5 ya.
Takut kesiangan.
Sebentar ya, Pak.
Saya bikinkan kopi dulu ya, Pak.
timed apa sih ya
Apa kamu nggak merasa kesepian ditinggal terlalu lama sama suami kamu?
Ya, begitulah, Pak.
Bapak bisa merasakan.
Kau sendiri kan tahu.
Sejak ibunya Aris operasi kandungan.
Dia sudah tidak bisa lagi memberikan nafkah lahir batin pada Bapak.
kau sudah tidak bisa lagi memberikan nafkah lahir batin pada bapak
kau sudah tidak bisa lagi memberikan nafkah lahir batin pada bapak
Kayaknya Bapak seneng banget.
Emang Bapak nggak boleh senang?
Ya boleh, cuma aku heran aja.
Memangnya Wulan masak apa, Pak?
Wah, masakane Bude.
Enak tenan.
Ih, Ibu.
Gimana sih? Kan nggak boleh makan berat-berat kata dokter.
Nanti dikumat lagi loh.
Dah, biar bapak yang nyiram, ibu masuk.
Bunga itu memang harus disiram tiap pagi, Bu.
Aku.
Aku.
Aku
babe expanded teksi kena banyak nafkah
Akhirnya mereka hidup bahagia selamanya sampai kakek dan nenek.
Ibu tahu Bapak ke sini?
Ibu sudah tidur.
Kamu masih malu?
Saya cuma takut dia bangun.
Kalau gitu, kita langsung ke kamar. Bapak.
Ngagetin aja kirain.
Bikinin, yuk. Wah, wah, wah.
Dilihatnya aja sudah enak.
Apalagi kalau di.
Pembelinya agak sedikit sepi.
Makanya saya pulang lebih cepat.
Habis ibumu di rumah nggak masak.
terima kasih mas
terima kasih pak
terima kasih pak
Gurunya cuma satu.
Kita bagi dua.
Iya Pak, silakan Pak.
Kita bagi dua.
Bertobatlah, Pak, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena apa yang sudah Bapak lakukan sangat diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku menyesal, Pak Kiai. Aku sangat menyesal.
Penyesalan saja kurang cukup, Pak.
Karena yang Bapak lakukan itu sama dengan Bapak menikahi anaknya atau kakak.
Semua itu sangat diharamkan oleh Allah.
Karena itu, Pak.
Bapak harus bertobat.
Persuannya dan ia mengatakan, "Ya Rasulullah, saya berzina." Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Memalingkan wajah beliau seraya berkata, "Aku tidak mendengarnya." Dan perempuan itu pergi. Kemudian ia
Datang lagi dan mengatakan hal yang sama. Ia meminta keadilan dari Rasulnya. Dan Rasulullah
Kembali mengatakan hal yang sama hingga 3 kali, dan kemudian akhirnya Rasulullah masih dengan
Memalingkan wajah beliau, ia berkata, "Susukan anakmu sampai selesai masa persusuannya. Setelah itu engkau
Menerima akibat perbuatanmu, dan akibat perbuatan itu adalah rajam. Dan matilah, meninggallah perempuan.
Itu dalam pertaubatannya dan semoga Allah merahmatinya. Dan sesungguhnya benarlah Allah.
Subhanahu wa taala yang mengatakan dalam firman-Nya, bukan jangan kau lakukan zina, tetapi
La taqrabu zina. Jangan kau dekati zina dan bahkan mendekatinya pun jangan. Karena zina bisa datang.
Dari berbagai arah, dari suara,
Dari tatapan mata, dari gambar, dari pergaulan, dari cara berpakaian, dan bahkan dari seolah-olah.
Kebaikan. Sesungguhnya ketika setan telah meluncurkan panah-panah beracunnya, hamba-hamba
Allah, anak-anak Adam akan lupa. Lupa bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Ia yang Maha Mengawasi.
Dan tidak pernah tidur. Lupa bahwa Allah Subhanahu wa taala kelak akan meminta persaksian dari setiap
Anggota tubuh kita. Dan inilah pintu hidayah yang selalu menawarkan cahaya, jalan-jalan keselamatan, dan menawarkan yang pasti adalah
Keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya apabila kita telah berada.
Di pintu hidayahnya, jangan berbalik. Segera ketuk. Semoga Allah Subhanahu wa taala sendiri yang
Membukakan pintu hidayahnya bagi kita. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.